Sejumlah warung makan yang berada di kawasan Cempaka Putih, Jakarta Pusat.
Dirazia petugas Satpol PP pada Sabtu pagi.
Razia dilakukan menyusul masih banyaknya warung makan yang melanggar.
Salah satu aturan penerapan pembatasan sosial berskala besar atau PSBB.
Yaitu menyediakan fasilitas makan di tempat bagi konsumennya.
Sesuai Peraturan Gubernur Nomor 41 Tahun 2020.
Petugas memberikan sanksi denda sebesar 5 hingga 10 juta rupiah.
bagi pemilik warung makan yang melanggar aturan.
Namun, denda sebesar 5 hingga 10 juta rupiah tak mampu diterapkan petugas.
Karena para pemilik warung mengaku tidak memiliki uang sebesar itu untuk membayar denda.
Mereka mengaku nekat menyediakan fasilitas makan di tempat.
Karena sistem take away sangat mengurangi pendapatannya.
Ini kenapa masih ngelayanin sih, Bang?
Permintaan dari pembelinya apa gimana?
Kalau buat makan di sini sebenarnya sih udah sedikit sih.
Udah nggak ada tuh, banyaknya yang dibungkus.
Yang penting sama-sama enak aja lah.
Kenapa masih menyediakan tempat, Bang, bagi ini, Bang, pembeli?
Sekarang kalau dibungkus orang jarang beli, Bang.
Sekarang orang jarang beli.
Pendapatan berkurang, emang kita nggak butuh makan.
Kepala Satpol PP Kecamatan Cempaka Putih, Aris Cahyadi,
Mengungkapkan banyak pemilik warung makan yang tidak mampu.
Membayar sanksi denda sesuai aturan Pergub nomor 41 tahun 2020.
Sebagai gantinya, pihaknya menerapkan sanksi denda sesuai kemampuan pelanggar.
Untuk langsung disetorkan ke kas daerah DKI Jakarta.
Denda itu bervariatif karena mengingat kalau kita mengacu pada Pergub 41 2020.
Pelanggar daripada pelaku usaha rumah makan.
Itu dikenakan sanksi denda 5 sampai dengan 10 juta.
Namun kita di lapangan kenyataannya kita melihat mereka tidak sanggup untuk membayar seperti itu.
Jadi kita sanksi minimum yang mereka sanggupi bayar.
Ya, kita lakukan pendendaan itu sampai dengan kemampuan daripada seseorang itu.
Selain menindak pemilik warung makan,
Petugas juga merazia sejumlah pengendara yang tidak menggunakan masker.
Mereka dikenai sanksi sosial membersihkan fasilitas umum atau denda
Razia ini rencananya akan digelar hingga berakhirnya masa PSBB 4 Juni mendatang.
Rizky Ikhtiar Yahya, Jakarta.